Sepertinya kita harus kejar yang kecil aja.
Kalau kita kejar yang besar.
Pasti apes kita juga besar.
Ora salah maning, inyong juga trauma.
Kenapa itu cangkir penyok?
kenapa itu cangkir penyok
Ini saja belum udah teriak.
Norak lu. Lindes.
Ayo terus sampai sukses.
Aduh. Gimana?
Lagi ngapa sih lu tiba-tiba berhenti?
Mending ya ditolongin sama cucunya.
Itu pengendaranya ke mana?
Dia nyancang ya.
Kita jalan lagi yuk.
Sini, lu gua kasih tau ya.
Tadi gini, gue ini keluar.
Aduh, Kong, udah deh.
Ini tinggal kita berdua ya.
Aku mau ngejar gendut dulu.
Kayak badannya dia kurus aja.
Aduh, pakai nyungsep segala lagi.
Main-main rupanya dia.
Kayaknya aku kenal sama bocah dua itu. Hah?
Bos. Aduh, bos.
Masa curut?
tuh ambil saya curut
Mas, mas, mas.
Punya anak buah otaknya lemot.
Macam berang-berang sawah.
Gara-gara bocah itu, Bos.
Di rumah itu.
Aku baru sama bocah-bocah itu, Bos.
Kenapa lah kau tangkap?
Mesti gua tangkap.
Lu kok lipat?
Sekarang kau kejar juga.
Ada apaan sih, Joy?
Yang bener sih.
Coba kita lihat ke belakang.
Hah?
Kayaknya itu mah penjahat yang kemarin, Met.
Kita kecoh aja mereka.
Nih, gue ke arah kiri.
Lu ke arah kanan.
Sepertinya kita harus kejar yang kecil aja.
Kalau kita kejar yang besar.
Pasti apes kita juga besar.
That's right, my brother. Ora salah maning, inyong juga trauma.
Kenapa itu cangkir penyok masih ngejar gue?
Dia udah deket. Kabur. Kenapa lu bukan lu yang di
Lu punya mata nggak sih kalau jalan ah? Waduh, bro, kita ngejar yang kecil juga apes nih. Iya. Lu berdua malah bacot.
Lagi. Hah, lu lihat nih tangan gua nih sampai berdarah begini nih. Gua nggak mau tahu ya. Lu berdua harus
Ganti rugi. Aduh. Ini namanya extra. Apaan tuh? Istilahnya basket. Au, gelap. Kita kejar lagi. Cepetan. Ini oke sepeda. Kabur dia bocah. Ah, udah lumayan. Udah jauh dia. Aduh. Ayo naik. Aduh. Sini.
Lo, lo, lo, jalan. Oh alah, ini malah tinggal.
Alhamdulillah, untung gue selamat. Gimana dah tuh nasib si Joy?
Waduh, kena orang.
Apalagi kerjanya nih? Dia lagi rupanya. Oh, anyang.
Jangan gua dong, temen gua yang hitam.
Nah, lu tengah jalan.
Makan tuh lembur.
Kau. Wow. Emang enak.
Nah, kasihan deh lo.
Lagi kerja aku ini.
Ah, rupanya kau lu bocah itu.
Kasihan deh lo.
Tidak ada yang lihat.
Coba kalau ada yang lihat. Ih.
Alamak, cepet kali curut itu larinya.
Belum tahu dia.
Kalau lu nggak nyolek, gua kagak bakalan nengok.
Yang nyulik lu itu bocah tuh.
Udah, gue banyak kerjaan.
Eh bocah, sini kau.
Sih masih ngejar gue?
Aduh, kan temen gua ada satu lagi.
Lu jangan kurang ajar sama gua. Gua mau lo lawan.
Aduh, aduh, aduh.
Aduh, kenapa sekarang apa saya pindah ke gua? Aduh.
Kalau gue lagi apes gini, gak pernah berdua sama lo.
Kenapa kamu siram muka saya pakai cat itu?
Kenapa muka lo ada di situ?
Aduh, benar juga ya. Kenapa muka saya ada di sini?
Aku kejar bocah itu, Pak.
Urusan gua. Sekarang lu.